Inilah tingkah Fatur Rahman, seorang kepala puskesmas di Kabupaten Lombok Timur yang
Mengakunya geli terhadap jarum suntik. Hal serupa juga terjadi dengan tenaga
Kesehatan di Puskesmas Pasar Rebo, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, akhir Januari lalu.
Akibatnya petugas harus kewalahan membujuk hingga dipaksa tenang. Dan yang terbaru, ia
Di Puskesmas Pasangkayu 2, Kabupaten Pasangkayu, Kamis siang. Ada yang ketakutan saat pelaksanaan.
Vaksinasi COVID-19. Alhasil menjadi perhatian dan bahan tertawaan.
Betapa tidak, seorang dokter cantik bernama Mahbuba tampak tegang bahkan histeris ketika
akan disuntik. Berselang 2 jam, sang dokter cantik akhirnya bersedia untuk disuntik, kendati dengan
Ekspresi yang masih ketakutan. Saat dikonfirmasi, sang dokter mengaku tidak takut divaksinasi.
Namun hanya fobia dengan jarum suntik.
Tercatat ada sebanyak 38 tenaga kesehatan di puskesmas ini yang dijadwalkan akan menjalani.
Penyuntikan vaksinasi COVID-19. Meski sudah menerima vaksinasi COVID-19, diharapkan tetap
Melaksanakan 3M, yakni memakai masker, menjaga jarak, dan menghindari kerumunan. Abdi Febriadi, Pasangkayu, Sulawesi Barat.